Perampok pengusaha penggilingan padi tewas di amuk massa.
Peristiwa tersebut terjadi pada Senin pagi saat korban baru membuka usahanya.
Di Desa Cinta Rakyat, Percut Seituan, Deli Serdang.
Kedua pelaku berinisial RS dan H tewas di lokasi kejadian setelah menjadi bulan-bulanan massa.
Mereka kedapatan merampok Sugianto, seorang pengusaha penggilingan padi.
Di Komplek Asrama Asri Medan, Sumatera Utara.
Saat itu korban didatangi kedua pelaku dengan modus menanyakan harga beras.
Di dalam gudang beras tersebut, tersangka disekap oleh kedua pelaku.
Dan berusaha mengambil barang berharga milik korban.
Saat pelaku akan melarikan diri, warga yang mengetahui aksi kejahatan keduanya
Sudah menunggu di luar gudang.
Keduanya langsung dihakimi massa hingga tewas.
Warga juga merusak sepeda motor pelaku, sementara korban hanya mengalami luka ringan.
Masa sudah menunggu tersangka di luar sekitar ratusan orang.
Tersangka memang dua orang atau ada lebih, Bang?
Kita perkirakan masih 2 orang.
Selanjutnya kita lidik.
Dengan satu kendaraan memang.
Satu kendaraan, kendaraan sudah kita amankan.
Tersangka sudah meninggal dunia dan kita bawa ke rumah sakit.